Tidak sedikit pengorbanan yang dilakukan para peraih medali emas SEA Games 2017 dalam mengharumkan nama Indonesia.
Penyumbang medali emas kedua dari cabang panahan, Prima Wisnuwardana, harus bertanding dengan meninggalkan ibunya yang tergolek sakit.
Dan rencananya bonus yang diterima Prima akan digunakan untuk membeli sebuah rumah yang akan ditinggalinya bersama kedua orang tuanya.
Panahan mencatatkan diri sebagai peraih medali emas awal untuk Indonesia. Salah satunya diperoleh peraih medali emas kedua, Prima Wisnuwardana. Tidak sedikit yang harus dikorbankan peraih medali emas putra panahan ini. Prima harus meninggalkan ibunya yang tergolek sakit.
dan rencananya bonus yang diterima prima harus bertanding dengan meninggalkan ibunya yang tergolek sakit
dan rencananya bonus yang diterima prima harus bertanding dengan meninggalkan ibunya yang tergolek sakit
Prima menekuni olahraga panahan sejak duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar.
Darah panahan diperoleh dari ibunya yang dulu pernah menjadi pemanah di Puro Pakualaman, Yogyakarta.
Puluhan medali dan piagam diperoleh Prima dari berbagai lomba panahan di berbagai tingkatan.
Hingga saat ini ayah Prima mengaku masih tidak percaya anaknya mengantongi medali emas SEA Games 2017.
Merasa sedih juga, Pak, dengan kebanggaan membawa harum nama Indonesia, anak saya.
Saya sebagai orang yang benar-benar bangga, berterima kasih pada Tuhan. To put in that performance.
Medali emas yang diraih saat SEA Games kemarin menjadi harapan bagi Prima untuk mendapatkan bonus dari negara. That's a 10 there, you go.
Menurut orang tua Prima, anak bungsunya ini berencana membeli rumah di kawasan Sedayu, Bantul yang nantinya akan ditinggalinya bersama kedua orang tuanya.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.